Pasca tragedi Kanjuruhan, Persatuan Sepak Bola Indonesia atau PSSI menjadi sorotan.
Akhir pekan lalu, PSSI memutuskan akan mempercepat pelaksanaan Kongres Luar Biasa.
Keputusan ini diambil di tengah ramainya tuntutan agar pengurus PSSI mengundurkan diri pasca tragedi Kanjuruhan.
Untuk membahasnya, sudah bergabung bersama saya Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Selamat malam, Pak Iwan.
Terima kasih sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Kita cukup kaget ketika akhir pekan lalu kemudian Pak Iwan bersama Exco kemudian menyampaikan konferensi pers akan mempercepat KLB.
Alasannya seperti apa? Dinamikanya seperti apa? Akhirnya keluar keputusan ini.
Terima kasih. Kita mengadakan rapat EXO secara khusus, EXO Emergency Meeting namanya.
Dengan seluruh exco yang kebetulan 12 exco hadir.
Berarti quorum ya. Hadir baik.
10 langsung, 2 virtual.
Kita berdiskusi cukup panjang.
Jadi akhirnya kita bersama-sama sepakat memutuskan untuk KLB dipercepat.
Karena saya menimbang ada kepentingan lebih besar daripada kita duduk di kursi federasi selaku ketua umum dan exco itu.
Sepak bola itu ada marwahnya atau ada ekosistem adalah di kompetisi.
Di situ banyak sekali orang.
Menggantungkan hidupnya untuk hidup dari sepak bola.
Hampir ada 120 ribu mungkin, puluhan ribu lah pokoknya.
Ada pelatih, pemain, wasit, kitman, pegawai, UMKM yang hidupnya dari sepak bola gitu.
Nah, itu harus tidak boleh korban gara-gara kita tidak melakukan KLB.
Dan saya merespon apa yang disampaikan oleh tim TGPF dalam rekomendasi.
Pemerintah baru akan mengizinkan.
Kompetisi bergulir apabila KLB.
Tapi yang terpenting satu itu dulu.
Saya tidak mau ada ekosistem sepak bola berhenti sehingga banyak orang tidak makan atau korban karena tidak bisa hidup karena tidak ada kompetisi.
Yang kedua tadi sampaikan, saya merekomendasi menangkap atau merespon rekomendasi TGPF yang menyampaikan di situ ada salah satunya pemerintah tidak akan memberikan izin apabila tidak ada KLB.
Meskipun baru hanya dua klub aja yang melakukan bersurat KLB, tapi saya menimbang dengan XO daripada berlarut-larut, nanti banyak pro kontra di lapangan.
Khawatir terjadi perpecahan dalam tubuh sepak bola PSSI.
Kan ada berapa voter, ada 80 sekian voter yang memilih EXO itu dengan ketua umum.
Khawatir nanti atau memang sudah ada suara-suara?
Indikasi kemungkinan sudah ada.
Tapi saya mempercepat karena khawatir nanti terjadi perpecahan, terjadi konflik, baik itu psikologis maupun fisik, saya nggak mau.
Daripada nanti terjadi berlarut-larut, ada berdarah, lebih baik saya segera melakukan KLB.
Pak Iwan, saya ingin mengutip apa yang disampaikan Pak Hasani Abdul Ghani, salah satu exo PSSI juga.
Ada tekanan dalam menggelar kongres luar biasa ini.
Jadi kemarin.
Itu ada emergensi rapat EXO hari Jumat.
Emergensi dilakukan karena adanya tekanan-tekanan, salah satunya izin tentang pertandingan kompetisi.
Terus ada tekanan supaya ketum dan anggota EXO mundur dan macam-macam.
Tekanan seperti apa? Intervensi atau seperti apa, Pak Iwan?
Saya rasa tidak ada yang.
Pemerintah nggak ada intervensi ya.
Dapat dipastikan itu.
Kan semua dari awal Pak Menpora menyerahkan.
Pemerintah tidak akan mengintervensi atau ikut campur dalam urusan sepak bola. Itu memang sangat dimengerti sekali.
Karena beliau-beliau tahu lah mengaturan sepak bola.
Jadi nggak ada.
Memang kita akhirnya bersepakat semuanya.
Karena juga kan media begitu memframing.
Begitu menekan kita.
Ya, kemudian juga yang lebih penting bukan itu.
Yang tadi ekosistem sepak bola terus jalan.
Ekosistem sepak bola yang menghidupi berapa puluh ribu orang itu harus jalan.
Karena kesian mereka.
Berkorban gara-gara kita tidak mau KLB.
Mudah-mudahan KLB ini nanti segera kompetisi bisa segera bergulir kan.
Berarti murni untuk kepentingan yang lebih besar lagi.
Bukan hanya untuk memenuhi tuntutan untuk mundur dari jabatan Anda ataupun pengurus yang lain.
Mundur itu nggak menyelesaikan masalah.
Justru bentuk tanggung jawab moral itu saya tetap menghadapi situasi ini.
Kalau mundur saya dengan teman EXO tinggal pulang aja.
Tapi mau saya tinggal udah sebesar ini.
Ini masih ada berjalan, ada program-program.
Nggak boleh dong.
Ya, tanggung jawab moral saya adalah.
Menyelesaikan apa yang menjadi tugas tanggung jawab saya.
Dan mempersiapkan KLB itu kan gitu.
Nanti di dalam KLB itu kan ada.
Akan ada penentuan ketua baru dan exo baru kan itu.
Itu sudah jelas kan itu.
Jadi itu bentuk tanggung jawab moral saya dengan teman-teman EXO gitu.
Sambil kita melihat kembali pernyataan dari Pak Mahfud.
Yang beberapa kali karena juga ketua tim gabungan independen pencari fakta.
Bagaimana kemudian tampaknya dari sisi pertanggungjawaban secara moral itu penting.
Kita simak pernyataan kembali Pak Mahfud MD berikut ini.
Pertama, bahwa kejadian di Kanjuruhan itu karena penembakan gas air mata.
Yang kedua, PSSI itu secara organisatoris tidak boleh kita intervensi.
Tapi secara yuridis dia bertanggung jawab.
Satu, tanggung jawab pidana karena telah menyebabkan kematian orang banyak.
Yang kedua,
Tanggung jawab moral, mundur.
Segera kongres luar biasa, ganti pengurusnya, susun lagi.
Yang ketiga, perbaiki stadion.
Ubah aturan-aturan statuta dan keanggotaan di PSSI.
Itu semua sekarang udah dilakukan.
Baik, hari ini juga Pak Mahfud kembali mengatakan dengan adanya KLB bisa dipastikan Ketua Umum PSSI dan jajarannya juga akan mundur.
Pertanyaannya, jika kemudian kembali terpilih,
Apakah itu memungkinkan?
Ada banyak suara yang mengatakan KLB hanya taktik saja.
Itu kan sudah aturannya.
Tidak memikirkan terpaling ke kiri atau tidak.
Saya belum tentu juga mau maju kan.
Kita tidak bicara itu.
Kita menyelesaikan yang menjadi kewajiban perbaikan sepak bola.
Ada transformasi sepak bola yang sudah diberikan konsultasi atau penggandeng oleh FIFA.
Kalau saya masih dengan Exo masih.
saya masih dengan eksomasi
Siapa yang mau menjalankan ini, siapa yang memimpin gitu.
Meskipun ada kesekjenan, tapi kan harus ada leadernya.
Itu salah satu bentuk tanggung jawab kita dengan EXO itu menyelesaikan itu.
Sekarang dibentuk task force, satuan gugus tugas.
Itu melihat berapa yang masih kurang dalam sepak bola kita.
Tata kelola, manajemen, kompetisi, kemudian safety and security, kemudian stadion tadi Pak Mahfud katakan.
Termasuk juga apa namanya supporter.
Kita ingin itu semua berubah.
Sehingga nanti dengan kejadian yang mahal sekali ini, sepak bola kita akan lebih baik.
Karena arahan Presiden FIFA waktu ke kantor kami itu.
Kejadian pernah juga terjadi di tempat lain.
Tapi kamu harus belajar dari kejadian ini untuk memperbaiki tata kelola sepak bola.
Makanya ada penggandengan dari FIFA dan AFC di PSSI yang untuk melakukan transformasi itu.
Transformasi itu siapa aja sih?
Ada pemerintah, ada Kementerian PUPR, perbaikan stadion.
Ada Menpora di sana, ada Kementerian Kesehatan, ada Kemendagri.
Karena stadion kita itu kan rata punya Pemda.
Harus ada komunikasi.
Kemudian ada pihak kepolisian dan juga KONI di sana.
Yang masing-masing harus melakukan apa yang menjadi tugasnya nanti.
Dan membuat rumusan.
Sehingga ini menjadikan action plan ke depannya untuk memperbaiki sepak bola kita sesuai dengan penggandengan dari FIFA. Ya.
Tadi banyak yang Anda sebutkan.
Semuanya memang harus berkoordinasi untuk lebih memajukan dunia sepak bola.
Tapi khusus berbicara mengenai tragedi Kanjuruhan.
Menurut Anda siapa yang paling bertanggung jawab, Pak Iwan?
Mungkin Mbak bisa jawab sendiri ya.
Kejadiannya kayak gimana ya.
Yang jelas kita di sisi saya aja ya.
PSSI kan PSSI ini selaku tataran regulator kebijakan.
Di bawahnya ada tataran apa namanya.
Itu kesekjenan dengan implementasi yang ada.
Baru dari sini mendelegasikan untuk klub liga ini ke LIB.
Di sini LIB pun tidak bisa semua setiap pertandingan dia bisa melihat.
Delegasinya kepada panpel.
Itu kan sudah ada pembagiannya gitu.
Saya bicara di PSSI-nya ya.
Tapi kalau yang lain mungkin Mbak udah tahu sendiri ya.
Kejadian itu kayak bagaimana.
Saya tidak bisa komentar itu ya.
Karena kita ingin mengkonfirmasi.
Baru kali ini kita bisa menghadirkan Pak Iwan bersama kita.
Menjawab pertanyaan publik.
Pertanyaan saya selanjutnya.
Karena ini juga rilis dari ataupun hasil dari tim gabungan independen pencari fakta.
Betulkah memang berbagai pihak tersebut saling lempar tanggung jawab dalam kasus ini?
Masing-masing kan sudah diberikan tanggung jawabnya kan.
Ya waktu kita dipanggil TGF ya mengatakan ini yang kita lakukan gitu.
Ya.
Ada pun kekurangan pasti masih ada kan.
Akhirnya mereka merekomendasikan itu ya.
Itu mungkin rumusan dari TGPF.
Makanya salah satunya rekomendasi saya respon kan KLB.
Karena merespon satu rekomendasi menyampaikan bahwa pemerintah tidak akan mengizinkan liga sebelum KLB.
Ya sekarang kan kita sudah declare KLB.
Mudah-mudahan segera liga bergulir.
Revisi statuta dan peraturan PSSI.
Saya mengquote dari hasil rekomendasi juga.
Dalam rangka membangun persepak bola nasional yang berperadaban dan bermakna bagi kepentingan publik.
Penyelamatan PSSI tidak cukup hanya berpedoman pada regulasi PSSI yang isinya banyak bertentangan dengan prinsip tata kelola organisasi yang baik.
Betulkah di internal PSSI seperti itu?
Ya, ada rekomendasi itu.
Tentu kita harus duduk bareng bersama dengan komponen terkait ya.
Ada, kalau tidak saya dengar ada rekomendasi supaya tidak ada asprop.
Kan tidak mungkin juga gitu.
Asprop ini kepanjangan tangan kita.
Ada PSSI pusat, Asprop di provinsi, ada Askap, Askot.
Itu kita harus duduk bareng.
Kita sih terima kasih masukan itu.
Tapi kita harus diskusikan bersama agar menjadi solusi yang terbaik kan gitu.
Berbicara mengenai solusi yang terbaik, kita berbicara ke depannya.
Target Kongres luar biasa nanti, bayangan Pak Iwan seperti apa nantinya?
Sudahkah ada nama-nama yang ramai beredar?
Meskipun kita tahu saat ini respon dari FIFA belum ada ya Pak ya?
Baru bersurat dan belum direspon.
Surat kita sudah layangkan kemarin ya.
Kita tunggu apa namanya balasan surat.
Tapi saya berharap FIFA segera menyetujui kongres tersebut ya.
Sesuai dengan penetapan yang ada.
Saya tidak tahu yang akan maju siapa.
Itu hak masing-masing perorangan ya.
Cuman saya menghimbau, mari kita bangun sepak bola bersama-sama.
Ini sekarang sudah ada korban Kanjuruhan.
Komoditi tidak jalan.
Jangan lagi terus bermain di media.
Apa sih yang dicari gitu kan.
Kita meskipun surat tidak tersirat ya.
Tapi kita mengerti lah.
Saya berharap kepada yang akan maju sabar dulu.
Ada pentahapannya nanti.
Siapa pun yang terbaik nanti akan menjadi ketua umum PSSI.
Tapi nggak usah wah ramai sekarang di media.
Melakukan buzzer lain sebagainya.
Kan sekarang udah KLB juga.
Mau apa yang dicari lagi?
Pesan Pak Iwan yang mau jadi ketum PSSI.
Karena surat juga belum direspon oleh FIFA.
Ini sekarang kita bulan November.
Memasuki bulan November.
Liga tidak berjalan.
Dan stakeholder lainnya.
Sambil menanti di bulan Maret tersebut.
Sambil menunggu kepastian juga dari pemerintah memberikan izin.
Ya sekarang kan besok ada owner meeting.
Rencana LIB yang mengadakan itu.
Kita tunggu dari teman-teman apa masukannya.
Kalau saya sih berharap cepat liganya bergulir kan.
Tapi sekali lagi kan.
Ini pemerintah yang mengizinkan.
Untuk liga bergulir.
Kapannya kita belum tahu.
kalau saya meminta ya
Kalau saya meminta ya cepat.
Ya mungkin dengan sistem kita sentralisasi.
Kita sudah ada skenario dari LIB.
Untuk jadi klaster.
Seperti di Jawa Tengah dengan Jogja jadi satu.
Nanti apa tanpa pemain dulu atau bagaimana.
Itu sudah diskenariokan.
Tapi kembalikan ini nanti domainnya untuk mengizinkan pemerintah.
Saya sih berharap itu ya.
Tapi yang lain-lainnya tentunya nanti.
Akan saya sampaikan kalau sudah selesai.
Owner meeting dan pertemuan LIB dengan klub-klub.
Komunikasi seperti apa yang disampaikan?
Kondisinya seperti apa?
Dan apakah Pak Iwan juga berkomunikasi dengan pemerintah?
Untuk membahas apa yang kemudian harus dilakukan selama penghentian liga ini dilakukan.
Ya tentunya kita berharap kan gitu.
Menyampaikan kepada pemerintah supaya kiranya ini bisa dibuka.
Liga itu digulir kembali.
Tapi kan mungkin ada beberapa aturan yang harus disepakati bersama.
Seperti dalam pengamanan.
Kan sedang dibuat perpol oleh pihak kepolisian.
Karena memang ada ruang kosong.
Antara aturan FIFA dengan protap kepolisian.
Yang memang ini harus disinkronkan.
Sehingga nanti berbuat apanya sesuai dengan aturan FIFA itu.
Harus betul-betul tertuang dalam peraturan kepolisian.
Yang lain-lainnya kan ada sesuai dengan bidang tugas masing-masing ya.
Apa kesehatan harus bagaimana.
Kemudian nanti PUPR harus merenovasi bagaimana.
Sekarang kan alhamdulillah Pak Presiden kita sangat atensi sekali kepada sepak bola.
Berapa kali saya dipanggil untuk membahas sepak bola.
Termasuk U20 untuk tahun depan.
Sekarang beliau menyampaikan kepada PUPR harus membangun beberapa stadion yang dipakai untuk pertandingan liga.
Bahkan yang 6 kan sudah.
Piala Dunia sudah ada.
Ini 8 akan lagi.
Itu luar biasa loh presiden kita.
Saya terima kasih mewakili insan sepak bola kepada beliau Pak Jokowi.
Yang begitu atensi.
Kemudian semua yang berkaitan kepada sepak bola beliau mengakomodir.
Termasuk permintaan kami terhadap TC beliau berikan di IKN 50 hektar gitu ya.
Artinya kan semua perbaikan-perbaikan ini dilakukan setelah tragedi terjadi.
Pertanyaan masyarakat, apakah memang sebelumnya celah-celah ini ada regulasi yang mungkin tidak sinkron?
Koordinasi mungkin yang tidak begitu kuat antara berbagai stakeholder dalam penyelenggaraan liga, pertandingan.
Apakah celah-celah itu memang tidak terbaca sebelum tragedi Kanjuruhan?
Atau memang ada upaya dari PSSI?
Tapi tidak direspon oleh pihak-pihak yang lain.
Saya rasa kan pertandingan ini bukan baru sekali ini.
Udah ribuan kali.
itu yang menjadi pertanyaan
Ya, pada saat kejadian pun Mbak bisa melihat apa yang terjadi gitu.
Di situlah mungkin letaknya kan.
Kalau kita sudah melakukan workshop berapa kali dengan pihak terkait.
Itu kan dari LIB ya itu yang bicara ya.
Mungkin pendalamannya silakan, yang jelas itu sudah dilakukan gitu.
Terjadi miss di lapangan kan pasti ada sesuatu.
Yang mungkin Mbak bisa tanya.
Kepada pihak terkait yang ada di lapangan tersebut.
Kalau di kami sudah itu lakukan.
Ketika kita berharap bahwa prestasi dunia sepak bola itu fokus ke depan.
Melihat ini sepertinya kita harus mundur sedikit.
Ada beberapa yang masih harus diperbaiki.
Penyempurnaan dari sisi stadion, dari sisi yang lainnya.
Terakhir pertanyaan saya.
Anda melihat seperti apa dunia sepak bola Indonesia ke depan?
Saya rasa dengan adanya transformasi sepak bola yang sekarang sedang dilakukan.
Yang pendampingan dilakukan oleh FIFA dan AFC.
Insya Allah, karena ini menjadi suatu pembelajaran yang sangat mahal dan berharga.
Dari semua sisi tentu ada perbaikan-perbaikan yang menuju sepak bola sesuai apa yang diharapkan oleh publik dan standar FIFA ya.
Ya, banyak stadion yang harus diperbaiki pasti.
Nanti SOP pengamanan harus sesuaikan pasti itu.
Insya Allah itu masukan yang nanti kita harus bicarakan dengan pihak terkait duduk bareng ya.
Saya akan lemparkan itu mungkin nanti ke.
Semua stakeholder yang ada.
Terakhir, jika nama Pak Iwan kemudian kembali digadang-gadang untuk sebagai ketum PSSI setelah KLB?
Sekarang aja nggak dipercaya, Mbak.
Udah lah, nggak usah bicara itu ya.
Pak Iwan, terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini di Prime News.
Kita berharap bahwa apa yang terjadi di tragedi Kanjuruhan menjadi catatan yang harus kita lihat.
Kita ingin melihat bagaimana ke depannya.
Catatan hitam kita lewati, tapi kita juga harus melihat bagaimana prospek sepak bola Indonesia ke depan.
Pak Iwan, terima kasih sekali lagi sudah berbagi cerita bersama kami. Selamat malam.